Setelah pemerintah Arab Saudi membuka pintu bagi Indonesia untuk waktu keberangkatan jemaah umroh per Desember 2020.
Pemerintah masih mematangkan aturan turunan soal skema biaya dan integrasi aplikasi Peduli Lindungi.
Dengan aplikasi Tawakalna milik pemerintah Arab Saudi.
Menurut Yaqut, Menteri Agama, pemerintah masih mengkaji skema pembiayaan berupa biaya hidup karantina jemaah umroh.
Sampai biaya tes PCR.
Pemerintah juga terus berupaya agar aplikasi Peduli Lindungi terintegrasi dengan aplikasi Tawakalna.
Buatan pemerintah Arab Saudi.
Yakut belum bisa memastikan kapan aturan turunan ini bisa difinalkan.
Haji itu akan dihitung dalam satu paket biaya umroh ini, Pak. Nah, makanya nanti kita hitung bersama.
Nanti kita akan hitung bersama karena ya saya paham nanti kalau dibebankan kepada jamaah.
Sebagaimana tadi beberapa anggota sampaikan, jamaah juga ya banyak juga yang pas-pasan gitu.
Dibebankan kepada PPIU, ya dari mana duitnya?
Ya, dibebankan ke pemerintah, skemanya seperti apa?
Nah, ini kan saya kira masih kita perlu bicarakan bersama-sama.